Sampai kamu berani-berani menolak Mel sekali saja.
Bukan kamu saja atau papamu atau perusahaan papamu yang akan menjadi korbannya.
Tapi teman-teman terdekatmu.
Yang akan kena imbasnya. Saya berjanji.
Gimana? Lumayan kan udah ngerasain angin-angin di taman.
Gue seneng banget.
Ya udah kalau gitu.
Mendingan sekarang kita balik ke kamar.
Yaudah kita balik yuk sekarang.
Selamat siang, Pak Alex.
Maaf Pak, saya terlambat.
Tapi tadi saya udah izin sama head saya, Pak. Oh.
Bu Nawang habis ketemu Pak Raymond tadi?
Tadi Pak Remon sih bilang kalau anaknya kecelakaan, Pak.
Iya, emang betul.
Apa nggak ada hal lain yang penting disampaikan Pak Raymond?
Tadi sih ada, Pak.
Dan itu buat saya bingung.
Hal apa itu, Bu?
Pak Remo nawarin saya kerja di perusahaannya, Pak.
Katanya perusahaan ini udah gak lama lagi.
Sudah nggak kerja sama lagi, Pak, sama Pak Remon.
Pak Raymond sudah mulai mengancamku lewat Bu Nawang.
Aku harus cari cara supaya perusahaanku tetap aman.
Silahkan Pak Alex.
Lo istirahat.
Makasih ya. Lo udah mau sabar.
Lo gak usah khawatirin gue.
Masih ada suster kok yang bisa bantuin gue.
Sebenarnya gue capek banget.
Tapi gue gak tega.
Kalau harus ngeliat Mel sendirian.
Gue gak apa-apa kok, Mel.
Gue bakal temenin lo di sini.
Sampai ada yang datang ke sini buat nemenin lo ya.
Kan gue udah bilang.
Kamu ke ruangan saya sekarang.
Berapa persen saham Pak Raymond yang ada di semua proyek saya?
Baik, Pak, segera akan saya cek.
Thank you banget ya.
Mau nemenin gue terus.
Mel, bentar ya.
Pokoknya papa nggak mau tahu gimana caranya.
Kamu gak boleh lepasin Mel.
Kamu tahulah apa maksud Papa.
Pasti kamu ngerti.
Aku gak ngerti.
Gue teleponan bentar ya sama bokap gue di luar.
Tapi aku masih gak ngerti maksud omongan papa apa.
Perusahaan Papa sekarang tuh jadi terancam gara-gara kamu.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Pokoknya kamu jangan buat Mel sedih.
gak ada apa apa
Kamu gimana caranya bisa baikin dia?
Apalagi buat dia kecewa.
Papa bisa marah sekali sama kamu.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Pokoknya Papa minta kamu turutin semua kemauan Mel.
gak ada apa apa
Akan buat rencana untuk pertunangan kamu dan Mel.
Papa mau aku tunangan sama Mel.
Pokoknya Papa nggak mau dengar lagi.
Kalau kamu gak nurutin omongan papa.
Kamu tahu sendiri kan akibatnya.
Papa selalu aja ngancem gue.
Ingat ya, Pangeran.
Sampai kamu berani-berani menolak Mel.
Bukan kamu saja atau papamu.
Atau perusahaan papamu.
Yang akan menjadi korbannya.
Tapi teman-teman terdekatmu.
Yang akan kena imbasnya.
Pak Regar.
Pak, Pak, tunggu sebentar, Pak. Pak.
What happened?
Saya harus semangat.
Walaupun apa pun keadaannya nanti.
Itu maksudnya apa ya, Pak?
Pak, lebih baik Bapak jujur sama saya.
Dari Pak Surya.
Eh Put, lu dipanggil tuh ke TU.
Gue cuma suruh nyampein doang sih.
Gue balik dulu ya.
Gue dipanggil ke TU.
Segitu doang kemampuan lu.
nah gak gue kepeng dikenal
juga sama seperti itu
yang difilin gue
gini di lukako jadi gini

karena ada alihnya dulu